Yang, abang diterima kerja, besok udah mulai kerja.
Bang Ojak dapet kerjaan.
Mau udah denger.
Kalau udah seneng senengnya.
Ke rumah Bu Pohan.
Saya disuruh perbarui KTP dulu.
Kalau bisa KTP DKI.
Bukan KTP kampung.
Setelah itu saya boleh melamar lagi.
Mas Rojak, silakan masuk lagi ke dalam.
Mas Tisna silakan boleh pulang.
Lu alhamdulillah buat apaan?
Kalau kamu keterima kerja.
Berarti rezeki ngojek saya nambah.
Kalau lagi duduk sama orang bete.
Nah, Mas Ojak. Pak, ojak aja. Nah, Mas Ojak aja. Pak, ojak ajanya kagak usah dipakai.
Oh, yaudah, gini Mas Ojak, sesuai aturan perusahaan, sales baru harus mengikuti magang selama seminggu.
Maya, silakan ke ruangan saya sekarang.
Gini, Mas Ojak.
Selama Mas Ojak bekerja seminggu di sini.
Mas Ojak harus mendampingi Mbak Maya ini.
Besok jam 7 Mas Ojak harus ada di sini.
Dan temuin Mbak Maya.
Jangan lupa berpakaian yang rapi dan jangan pakai sendal.
Maya, ada yang mau kamu sampaikan sama Mas Ojak?
Saya boleh minta nomor teleponnya Mas Ojak?
Bapak.
Bang.
Kabare?
Wah, emak lupa.
Surti mana ya?
Ya wes deh, Mak.
Jalan dulu ya, Mak.
Daripada di sini ketularan jadi patung cupu, mending aku keliling.
Dari mana aja lu, Tis?
Saya habis ngelamar kerja jadi sales barengan ojak.
Kok lu seneng?
Saya mah lebih seneng ngojek aja.
Palingan lu gak diterima juga karena lu gak lolos tes.
Kamu jangan menghina saya atuh, Pur.
Gue mau nganterin bunga dulu.
Pur, saya dari pagi belum ngojek, Pur.
Biarpun gue udah ngojek, gue juga pengen nambah, Tis.
Ini kue belum diantar juga.
Laki lu belum pulang?
Beluman juga, Mak.
Tadi emak belum salam ya?
Up, up.

Makasih, Bang.
Waalaikumsalam.
Gua kangen.
Mantu gua.
Biar emak dah yang nganterin.
Ini kue ke rumah Bu Pohan. Ah.
Bentar lagi juga Bang Ojak pulang.
Kalau emak gak sabar.
Tati gak keberatan kok.
Abang diterima kerja, besok udah mulai kerja.
Ojak dapet kerjaan.
Mak udah denger.
Kalau udah senang senangnya.
Anterin nih kue ke rumah Bu Pohan.
Ya udah jalan sana.
Ah, gimana sih lo?
Ntar anak-anak SD keburu masuk.
Itu dia, Be.
Din mau sarapan dulu.
Pah, Kong, Bobby berangkat dulu ya.
Lu ke sekolah pakai apa?
Itu kong bareng sama temen di pertigaan naik motor.
Yaudah jalan sana, ntar kesiangan lagi.
Pak, Papa tahu nggak sih?
Dolar itu sekarang 14.000.
Masa uang jajan Bobby segini-segini doang?
Tambahin dong, Pak.
Gua lagi urusannya.